Kebakaran hutan di Riau, Sumatera mengakibatkan Singapura terpapar kabut asap.
Sampai Sabtu saja, 14 September petang kemarin, sebagian besar wilayah negara kota ini diselimuti oleh kabut asap.
National Environment Agency (NEA) atau Badan Lingkungan Hidup Nasional Singapura menyatakan kualitas udara Singapura mencapai tingkat yang tidak sehat.
Kabut asap menyelimuti wilayah Clementi, West Coast, University Town, dan Kent Ridge di wilayah bagian barat Singapura.
Kabut asap mulai terlihat sejak Jumat 13 September kemarin dan makin parah pada hari ini.
Badan Lingkungan Hidup Nasional Singapura mencatat Pollutant Standards Index PSI, indeks standar pencemaran, melampaui ambang batas.
Tercatat pada pukul 4 sore melampaui angka 100 dan menurut Badan Lingkungan Hidup Singapura, ini kejadian pertama yang terburuk sejak 3 tahun terakhir.
Dari catatan NEA, diketahui pembacaan indeks pencemaran pada 24 jam terakhir di bagian barat Singapura mencapai angka 103.
Lalu di bagian selatan 97, di bagian utara 89, di wilayah tengah 88, dan wilayah timur sebesar 8.
Menurut Badan Lingkungan Hidup ini angka PSI 50 dan di bawahnya menunjukkan kualitas udara baik, sedang untuk 51 100 dan tidak sehat untuk 101.